Kelompok teroris Mujahidin Indonesia Timur.
Terus diburu anggota Satgas Madagoraya.
Pasca baku tembak yang terjadi Senin kemarin.
Kelompok teroris itu diduga bersembunyi di wilayah
Andole Tambarana, Poso Pesisir Utara.
Sebelumnya dalam insiden kontak senjata tersebut.
Dua anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur tewas tertembak.
Keduanya adalah Khairul alias Irul.
Alias Aslan dan Akun alias Adam alias Musyaf alias Alvin Ashori.
Hairul adalah anak mantu Santoso alias Abu Wardah.
Santoso adalah pimpinan MIT yang tewas ditembak polisi pada 18 Juli 2000.
Sementara Alvin adalah anggota jaringan teroris Banten.
Dengan tewasnya dua orang.
Kelompok Mujahid Indonesia Timur disinyalir tinggal tersisa 9 orang.
Satgas pun meyakini.
Pentolan kelompok MIT Ali Kalora juga terkena tembakan.
Dan melarikan diri ke dalam hutan.
Kami masih lakukan pengejaran.
Karena pada saat kontak tembak, informasi teman-teman di lapangan.
Ada terdapat 4 orang ya, dan 2 orang lolos.
Dan itu sementara kita masih melakukan pengejaran.
Di seputar Dusun Andole, Tambarana, Poso, Pesisir Utara, sementara itu.
Sementara itu, insiden baku tembak membuat
Satu anggota Satgas Madagoraya meninggal dunia.
Jenazah Kopda Anumerta Dedi Irawan, prajurit TNI itu,
Dimakamkan di pemakaman Taman Bahagia Pekanbaru Selasa kemarin.
Operasi penumpasan kelompok teroris MIT sudah berlangsung sejak 2000.
Dari bernama Satgas Tinombala,
Hingga berubah menjadi Operasi Madagoraya.
Perburuan kelompok Ali Kalora dan anggotanya hingga kini belum tuntas.
Nomaden di dalam hutan belantara di perbukitan.
Kelompok ini sesekali turun ke permukiman saat kekurangan pasokan makanan.
Ali Kalora CS tak segan melakukan kekerasan.
Demi mendapat makanan dan kebutuhan sehari-hari dari para korban yang kebanyakan petani.
Pada November 2000.
Ali Kalora dan anggotanya dengan keji membantai 4 orang satu keluarga di Sigi.
Selain menghilangkan nyawa,
Komplotan Ali Kalora juga membakar tempat tinggal.
Dan merampas persediaan beras milik para korban.
Tim Liputan, CNN Indonesia.